Di salah satu lokasi yang biasa menjadi tempat berjualan takjil di Bandung, yaitu kawasan Pusdai.
Menu takjil yang biasa diminati adalah kolak, es campur, gorengan, hingga jajanan pasar. Di kawasan
Ini ada 100 lebih pedagang yang menjajakan beragam menu tajil. Irfan Fahmi, salah seorang
Pedagang takjil menjajakan berbagai jajanan pasar, kolak hingga jajanan rumahan lainnya.
Ini modal awalnya berapa dulu? Paling sekitar sejuta setengahan. Oke, dan dalam sehari omsetnya
Bisa berapa? 2 juta lebih. Oh, kalau kayak gitu berarti berapa ratus potong yang bisa terjual? Kurang lebih 1.000 sampai 2.000, Pak. Potong ya. Iya.
Kalau misalnya ini nggak habis, Kang, digimanain? Ini kan makanan. Biasanya kalau misalnya ada yang
Bawa ke rumah, ada yang.
Dibagi-bagiin lagi ke masjid kayak gitu. Hal serupa diutarakan oleh Abah Ali. Usaha berjualan takjil.
Sudah dilakoninya lebih dari 15 tahun terakhir. Pedagang macam-macam gorengan ini mampu menjual
Lebih dari 3.000 potong gorengan dalam sekali berjualan. Dalam sehari omset penjualannya bisa
Mencapai 5 hingga 6 juta rupiah. Satu potong gorengan ia jual Rp2.500. Modal awalnya.
Berapa ya, sekitar 5 jutaan lah.
Dan selama sudah 3 hari Ramadan ini, omsetnya berapa sehari ini, Pak? Ini kan baru 3 hari ini.
Kemarin 2 hari dapat 10 lebih. 2 hari kemarin. Per hari berarti berapa? Ya 5 juta lah gitu aja.
Meski usaha kuliner takjil ini tergolong bisnis musiman, bukan berarti tidak perlu menentukan.
Rencana dan menentukan strategi yang tepat. Semuanya dipikirkan baik-baik, mulai dari
Mencari tempat yang strategis untuk berjualan, menentukan jenis menu takjil yang akan dijual.
Operasional untuk berjualan hingga menentukan strategi pemasaran dan promosi yang tepat sehingga.
Usaha kuliner tajil ini bisa berjalan dengan terarah. Zai Ul Haq, Helmi Suryanegara, Bandung,
Jawa Barat. Ya, 6. Wah, ini mendoan ya, Pak ya? 7.